Ya, Mas. Pada saat itu.
Saya benar-benar sedih dan kehilangan sahabat terbaik saya, Mas.
Iya, Bi. Makasih.
Terima kasih, Bi.
Kalau memang Mbak nanti perlu apa-apa.
Mbak boleh datang ke sini lagi.
Kalau gitu saya permisi dulu.
Bagus juga hasilnya. Wah.
Tapi gara-gara si rese itu.
Gue jadi harus keluarin uang gue buat benerin mobil.
Tapi siapa ya kira-kira yang pilox mobil gue?
Oh, jangan-jangan si Sila lagi.
Soalnya kemarin kan gue juga sempat dapat surat ancaman buat jauhin si Boy.
Terus jelas-jelas tadi dia datang ke gue.
Terus marah-marah suruh gue jauhin Boy.
Tapi yaudahlah, gak usah gue pikirin.
Yang penting sekarang mobil gue udah beres.
Udah kayak baru lagi.
Jangan sampai lolos.
Kok kita berhenti di sini sih?
Katanya mau ke rumahnya Boy.
Ya udah, kalau kita nunggu di sini kan gak kepanasan, sayang.
Sambilan kita ngeliat siapa aja kira-kira yang datang di rumahnya Boy itu.
Lagian kamu mau kayak kemarin?
Mama sih gak mau ya.
Ih, mama kok jadi nge-stalking gitu sih?
Gak banget deh.
Ih, Mama enggak banget deh.
Nanti juga kamu bakal berterima kasih sama mama.
Dari sini tuh kita bisa lihat.
Kira-kira banyakan temennya Boy itu yang datang.
Atau temen cowoknya kah?
Tapi kalau yang datang cewek gimana?
Ya udah, tinggal kamu singkirin aja sih lah.
Boy ada di rumah nggak ya?
Nanti nggak ada di rumah lagi.
Jangan-jangan dia di kampus lagi.
Dia sih harus.
Bentar lagi balik ya, Ma.
Soalnya dia tinggal satu kelas lagi.
Lagian mama sih datangnya kecepetan.

Udah deh biarin daripada terlambat kan.
Ih, mobil siapa tuh bagus banget.
ih mobil siapa tuh bagus banget
Mobilnya kok nggak dimasukin aja toh, Ndoro?
Sebentar, mana Boy?
Belum pulang ya, Ndoro?
Kok belum pulang sih dia?
Ke mana si Boy?
Tapi nanti kalau dia pulang.
Bilang jangan keluyuran lagi ya, Pak.
Oke, kita turun sekarang.
Ma, tapi kan Boy belum ada.
Udah gak apa-apa, kamu ikutin mama aja, oke?
Pak, jangan ditutup dulu.
Orang penting mau datang.
Cantik banget gitu loh.
Yalah, non sila toh.
Pasti mau nyariin Demas Boy, ya toh?
Tapi Den Mas Boynya belum pulang ya, Non.
Oh, belum pulang.
Kalau gitu ketemu sama papahnya aja juga nggak apa-apa kok. Bang.
Ini ada temannya Den Mas Boy.
Duh, lama banget kita gak ketemu loh.
Baik, baik, baik, sehat.
Mama kenal sama papanya Boy? Oh, kenal banget dong.
Karena almarhumah istrinya Om Herman ini sahabat mama baik banget.
Oh, kata Pak Tatang kamu temannya Boy.
Kok bisa kebetulan banget ya?
Jangan salah, Mas.
Sila dan Boy itu lebih daripada teman.
Panjang deh ceritanya.
Nanti saya jelasin.
Tapi untung ya.
Tadi gue agak disetrap sama Bu Cindy.
Gue dipajang di depan kelas.
Wajah seganteng gue ini.
Eh combro, gak usah di strap juga.
Lu udah malu-maluin. Orang ditanya fenomena gunung.
Es lu bandingin sama Rinjani.
Yang penting gue bisa jawab.
Ya tapi jawaban lu salah, combro.
Woi, kenapa sih lu?
Lu masih mikirin soal kalung ya?
Hah? Udah tenang aja kan.
Iya boy, tenang aja.
Jangan sok tau lu berdua.
Ya gue diem karena gue lagi capek aja.
Oh yaudah, kalau gitu gimana kalau kita nongkrong di warung Mandini aja?
Biar lo lebih semangat lagi.
Sekalian kita lanjut discuss soal touring kita.

Kalian berdua aja deh. Gue skip dulu hari ini.
Gue pengen istirahat.
Udah kalau emang lu pengen istirahat.
Tapi ingat, istirahat yang benar.
Jangan cuma badan doang diistirahatin.
Ntar pikirannya malah gak bisa istirahat.
Gue banyak banget waktu gue.
Ngapain gue pakai buat mikirin dia?
Udah, lo gak usah dengerin si Combro deh.
Mendingan lo istirahat aja, Boy.
Nanti soal touring kita gue kasih tau lagi.
Terus lu ngapain masih diem di sini?
Lu juga jalan.
Saya benar-benar gak sangka ya.
Setelah bertahun-tahun lamanya.
Akhirnya kita bisa berjumpa juga, Mas.
Terakhir kita ketemu.
Saat pemakaman istri saya di Surabaya kan?
Pada saat itu.
Saya benar-benar sedih.
Dan kehilangan sahabat terbaik saya.
Mas. Maaf, Pak.
Iya. Ini minumnya.

Bi.
Bibi kenal dengan Sila.
Mantan pacarnya Den Boy, Pak.
Kau mantan pacarnya Boy?
Kok saya nggak tahu?
Dulu Nonsila sering kemari.
Cuma bapak nggak ada.
Bapak lagi sibuk kerja.
Atau keluar kota gitu.
Aduh, ini pembantu nyusahin banget sih.
Kalau sampai aku gagal jodohin Sila sama Boy.
Batal deh nih. Punya.
Besok.